Ya, jadi rekan-rekan, tersangka sudah ditahan ya. Jadi beberapa waktu yang lalu tim gabungan.
Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya, kemudian Satreskrim Polres Metro Bekasi.
Unit Reskrim Polsek Cikarang Barat. Dibantu juga waktu pengembangan, pendalaman dibantu oleh teman-teman dari Satreskrim Polrestabes Bandung.
Kemudian akhirnya mengerucut kepada tersangka, saudara AARN ditangkap dan diamankan di Palembang yang dibantu juga oleh jajaran Polda Sumatera Selatan.
Setelah diamankan, tadi malam tiba sekira jam.
23 sekian langsung dibawa ke Polsek Cikarang Barat.
Besok hari Jumat jam 10 akan dilaksanakan rilis.
Ada beberapa hal yang ditemukan dari fakta penyidikan. Sementara ya, sementara tidak terlalu mendalam, rekan-rekan besok akan disampaikan lebih rinci.
Yang pertama, korban diduga.
Terjadi perbuatan atau disetubuhi korban ya di hotel di daerah Bandung.
Kemudian korban itu kan membawa sejumlah uang yang akan rencana disetorkan ke bank.
Uang itu adalah uang perusahaan.
Uang itu juga diambil oleh tersangka.
Pengembangan dan pendalaman termasuk kepada orang-orang yang membantu.
Ya, membantu atau turut serta dalam peristiwa yang akhirnya berujung pada penemuan mayat seorang wanita di dalam koper beberapa waktu yang lalu.
Fakta yang ditemukan sampai dengan hari ini.
Rekan kerja di sebuah perusahaan swasta.
Korban infonya sebagai kasir dan tersangka sebagai auditor ya di perusahaan yang sama, cuma berbeda cabang ya.
Ya. Nanti.
Dipastikan lagi ya, ada informasi seperti itu.
Baru saja menikah, akad nikah.
Namun akan dilakukan resepsinya, akad nikahnya sudah.
Nanti akan didalami, yang jelas informasi dari fakta yang ditemukan.
Uang itu adalah uang perusahaan yang akan disetorkan ke bank.
Ya. Karena kan kasir ya korban ini.
Nanti akan didalami, Mbak, peruntukannya, maksud dan tujuan dia mengambil uang itu ya.
Untuk motif, rekan-rekan, ini masih dilakukan pendalaman. Mohon waktu.
Mungkin besok saat rilis nanti akan disampaikan ya, ini tapi masih proses pendalaman.
Jadi mohon bersabar untuk pertanyaan tentang motif, masih dilakukan pendalaman yang jelas.
Ditemukan mayat seorang wanita, kemudian akhirnya diamankan seorang.
Laki-laki yang diduga pelaku ditetapkan tersangka dan sudah ditahan.
Kemudian ada fakta dua peristiwa tadi ya, dugaan persetubuhan dan.
Ya, ntar dari kiri dulu ya, kita sekarang atur lagi.
Terus Pak, apa benar bahwa pembunuhan itu berlangsung di hotel yang
Setelah mereka melakukan hubungan intim.
Saya juga tidak apakah benar itu, karena kan dari CCTV, dari rekaman itu.
Dia keluar dengan menenteng.
Koper yang ditemukan Ya, benar. Benar.
Ya, masih dikembangkan. Oke. Adanya keterlibatan orang lain, tapi sejauh ini hasil penyelidikan sementara apakah emang ditemukan dugaan?
Besok akan disampaikan ya, ini masih dilakukan pendalaman.
Karena saya nggak boleh berandai-andai kan, saya berdasarkan fakta dan data yang saya terima dari penyidik.
Ya, yang jelas saya kasih informasi awal.
Masih dilakukan pendalaman dugaan keterlibatan pelaku lainnya.
Apa? Nanti saya.